Drakor, K-movie di mana-mana ya.
Antusias masyarakat menonton film dan juga drama Korea memang semakin tinggi.
Nah, laris manis tayangan drama, kemudian film Korea juga berdampak positif.
Pada profesi penerjemah bahasa Korea yang juga ikut kecipratan.
Malam ini kami hadirkan salah satu penerjemah drama Korea, ada Deas Putri.
Dea sudah berapa lama sih jadi penerjemah?
Jadi penerjemah itu aku sebenarnya udah sekitar 7 tahun mungkin.
Tapi untuk penerjemah K-dramanya itu aku mungkin baru satu tahun, 1,5 tahun.
Hanya di K-drama, K-movie, atau juga untuk penerjemah lainnya?
Sebenarnya kalau untuk penerjemahnya itu aku selama 6 tahunnya itu aku interpreter.
Aku penerjemah lisan lebih banyak.
Namun setelah pandemi kan nggak bisa keluar ya.
Ganti jadi penerjemah tulis.
Biasanya awalnya menerjemahkan dokumen.
Terus habis itu aku jadi penerjemah drama juga film Korea.
Sejauh ini udah berapa banyak judul yang kamu terjemahkan?
Oh, kalau misalnya dicampurin K-drama dan K-movie-nya.
Karena memang baru ya, belum lama, jadi mungkin sekitar 15.
Oke, ada bedanya nggak sih untuk menerjemahkan?
K-drama atau K-movie antara series kemudian film ini?
Sebenarnya kalau dilihat dari durasinya aja kan udah beda ya.
Kalau misalnya film itu mungkin sekitar 2 jam atau paling lama banget 2,5 jam.
Jadi paling pengerjaannya memang bukan yang jarak panjang seperti itu.
Tapi kalau untuk drama, karena minimalnya aja dia 10 atau yang paling sering aja adalah 16 episode.
Yang mungkin biasanya sekitar 16 sampai 20 jam.
Tentunya perbedaan berasanya banget sih di waktu pengerjaannya.
Kita spesifik ngomongin K-drama aja ya.
Misalnya kalau misalnya untuk kalau K-drama kan.
Drakor itu kan umumnya tuh 16 episode ya.
Kamu butuh waktu berapa lama untuk nerjemahin satu judul yang 16 episode misalnya?
Oh, kalau misalnya ngitungnya begitu sebenarnya ada susah ya.
Biasanya aku tuh ngitungnya satu episodenya itu berapa.
Bukan satu dramanya itu berapa 16 episode.
Mungkin kalau sekitar satu episodenya itu.
Kalau mengerjakannya kayak santai aja gitu.
Sambil minum kopi dulu, sambil santai-santai.
Itu mungkin sekitar 8 jam kalau yang nggak susah banget biasanya.
Oke, nggak susah banget itu yang kayak gimana?
Itu tergantung genre-nya karena kan biasanya kalau misalnya sagek itu kan agak-agak beda kan.
Ya kan? Kemudian kalau misalnya.
Drama kan karena dia bicaranya aja lebih susah, jadi lebih panjang biasanya. Oke, itu tantangan.
Tantangan paling beratnya apa, Dek, selama kamu menerjemahkan ini?
Oh, kalau selama aku menerjemahkan K.
Drama ini sih tantangannya itu selalu biasanya berpacu sama deadline satu.
Yang kedua adalah kadang-kadang bahkan aku nggak tahu bahasa Indonesianya itu apa.
Bener-bener kata yang sangat baru buat aku juga.
Sedangkan tiba-tiba aku dengar bahasa Koreanya kan makin bingung itu juga sih.
Dari vocabnya juga, kadang dari genrenya juga.
Dari genre politik biasanya yang susah.
Atau biasanya mungkin genre yang aku nggak suka sih biasanya yang paling aku capek nerjemahinnya.
Apa yang kamu gak suka tuh yang bikin pusing tuh apa? Genre apa?
Oh, horor. Kenapa? Karena kamu takut.
Takut aja sih kalau itu horor.
Susah politik.
Oke, nah kalau misalnya tadi kan kamu ngomongin berarti kalau aku tuh nangkepnya gini, apa ya, di setiap.
Di setiap tantangannya itu adalah bagaimana si bahasa Korea ini juga berevolusi, ya kan?
Mungkin yang dulu sama sekarang banyak banyak slang-slang baru, ya sama aja kayak kita Indonesia atau misalnya bahasa Inggris, ya nggak sih?
Itu juga salah satu tantangannya sih, karena kadang-kadang memang yang dicari di kamus nggak ada.
Atau yang belum sama sekali kita dengar di variety show atau dramanya sendiri.
Berarti kita nggak bisa tahu artinya.
Nah, kalau itu jadi memang harus ngubek-ngubek internet kayak apa sih itu artinya, harus tahu feelingnya juga kan.
Biasanya kalau misalnya bahasa gaul nggak bisa hanya menerjemahkan secara literal biasanya.
Itu juga tantangan sih bagian situ.
Oke, Dek, kamu ngelihat bagaimana perkembangan K-movie atau K-drama atau Hallyu gitu ya.
Beberapa tahun belakangan.
Apalagi kalau misalnya setahun ke belakang di masa pandemi itu semua orang kayaknya nonton yang tadinya kayak saya gitu ya.
Nggak pecinta K-drama, akhirnya kecemplung juga di situ.
Bahkan sekarang akhirnya ikutan belajar bahasa Korea, bikin segmen Korea di program sendiri bahkan itu juga.
Kalau dalam setahun ini sih memang sebenarnya tidak sekali ya sama sebelum pandemi ini, Mbak, karena.
Karena aku running business.
Tempat les bahasa Korea juga.
Itu berasa banget juga buat kita.
Kayak makin banyak orang yang pengen banget belajar bahasa Korea.
Demand-nya orang yang mau belajar bahasa Korea itu jauh lebih banyak sekarang setelah pandemi ini.
Jadi kayak karena Kotaku selalu buka kelas setiap 2 bulan sekali.
Semenjak dia udah pandemi dia jadi penuh terus gitu.
Karena banyak demand yang mau belajar.
Kalau tadi kan kalau misalnya butuh waktu berapa lama untuk translate-in ya?
Kalau misalnya saya bilang satu tahun itu berapa banyak judul yang kamu kerjakan?
Atau kamu terjemahkan?
Satu tahun, karena aku sendiri baru 1,5 tahun ya untuk menerjemahkan K-drama sendiri.
Kalau dalam satu tahun kemarin itu aku hampir 10 mungkin.
9 mungkin sekitar 9.
Dan upcoming upcomingnya ini pasti masih banyak ya.
Karena banyak kan terus berdatangan.
Terima kasih banyak banget kan yang akan datang.
Deas, terima kasih sudah sharing pengalamannya, profesinya.
Mungkin di luar sana banyak yang ingin mengikuti jejak Deas.
Terima kasih sudah bergabung dengan Korean Corner.